Sementara itu, Kementerian ESDM juga mengumumkan telah resmi mewajibkan pendistribusian kembali bahan bakar minyak jenis premium di Jawa, Madura, Bali mulai Rabu ini.
Menurut Kementerian ESDM, Presiden memberi kewenangan penuh melalui Perpres yang diteken kepada Menteri ESDM untuk menyalurkan premium di Jawa, Madura, Bali.
Selain itu, Kementerian ESDM juga menegaskan tidak ada kenaikan harga BBM jenis premium dan solar hingga akhir 2018.
Meskipun nilai tukar rupiah melemah terhadap dolar Amerika dan terjadi kenaikan harga minyak mentah dunia.
Pertimbangan pertama daya beli masyarakat, ya, dan mengenai harga minyak kita cermati.
Kita lihat juga perkembangan tentang gimana keuangan Pertamina sendiri.
Ini masih dalam analisa kita. Langkah-langkah apa yang diperlukan sedang kita diskusikan antara Kementerian SDM.
Juga.
Dengan keuangan juga dengan BUMN.
Artinya masih bisa naik ya Pak ya, kalau misalnya nanti melihat bagaimana kemampuan dari Pertamina.
Sampai saat sekarang yang diputuskan adalah nanti sampai akhir tahun 2018 harganya untuk premium dan solar tidak akan naik.